Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Republik Indonesia Ketut Sumedana.
Mengatakan Kejagung mengapresiasi capaian jaksa penuntut umum dalam kasus pembunuhan.
Berencana yang menjerat Ferdy Sambo dan kawan-kawan.
Menurutnya, JPU berhasil meyakinkan hakim untuk memvonis terdakwa dengan pasal.
Yang telah didakwakan oleh JPU.
Kejaksaan Agung mengapresiasi atas vonis yang dijatuhkan oleh FS dan Bu PC.
Mengapresiasi. Artinya apa? Penuntut umum telah berhasil membuktikan.
Meyakinkan hakim dalam proses persidangan yang sudah berlangsung lama.
Dan pertimbangan penuntut umum, fakta-fakta hukum yang disajikan dalam surat tuntutan.
Telah diambil alih dalam putusan oleh majelis hakim.
Seperti itu. Jadi kami mengapresiasi.
Soal vonis yang lebih.
Tinggi daripada tuntutan kejaksaan dan tuntutan JPU itu.
Jadi itu soal stratmat ya.
Salat rahmat itu beda pandang itu biasa di satu proses peradilan ya.
Jadi kalau kita umpamakan kalau kita minta 5 dikasih 10 seperti itu kan bagus.
Tidak ada hal yang menurut kami ada satu perbedaan yang signifikan ya.
Intinya bahwa pembuktian telah berhasil dilakukan oleh teman-teman penuntut umum.